Berdasarkan data sementara Badan Pusat Statistik tahun 2020.
Luas panen padi di Jawa Timur mencapai 1,70 juta hektare.
Angka produksi padi yang dihasilkan sebanyak 9,69 juta ton gabah kering giling.
Atau setara dengan 5,59 juta ton beras.
Dengan kebutuhan konsumsi per tahun sekitar 4,37 juta ton.
Maka secara kumulatif, Jatim surplus beras sebanyak 1,22 juta ton.
Dalam 3 tahun berturut-turut, Jatim menjadi produsen beras terbanyak secara nasional.
Sebagai lumbung beras nasional, Jatim bisa menyuplai beras ke 16 provinsi lain.
Jawa Timur ini masih nomor satu ya di seluruh Indonesia.
Dalam 3 tahun terakhir ya termasuk tahun ini.
Ya, juga menempatin peringkat pertama.
Setelah itu baru Jawa Tengah, kemudian ada di Jawa Barat.
Jadi memang Jawa Timur ini merupakan lumbung ya, lumbung padi yang ada di Pulau Jawa, bahkan juga secara nasional.
Sementara dari hasil pemantauan Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Jatim,
Serta petugas pelayanan informasi pasar.
Produksi beras di masing-masing penggilingan, baik skala kecil hingga besar,
Tetap melakukan produksi beras meski bukan musim panen raya.
Saat ini sebagian besar digunakan untuk memenuhi pasar atau konsumsi masyarakat.
Hingga Desember, produksi beras dan pasar Jatim diklaim terkendali dan tidak memerlukan impor.
Kalau nanti musim panen raya sudah masuk di akhir Februari.
Puncaknya di Maret, April.
Saya yakin Jawa Timur bisa membantu untuk memenuhi cadangan beras nasional.
Berapapun yang diminta, karena itu puncak puncak.
Panen di Jawa Timur seperti itu.
Dan saya yakin sebagaimana yang sudah disampaikan oleh Ibu Gubernur kita,
Kita nggak perlu impor beras.
Beras ada di penggilingan saat ini tetap berproduksi.
Dan itu memang untuk mencukupi pasar untuk saat ini.
Surplus beras di Jatim akan digunakan untuk cadangan stok pada tahun berikutnya.
Untuk perdagangan antar wilayah maupun untuk memenuhi pasar yang lain.
Seperti menyangga pangan di provinsi lain.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.